National Olympic ada game ini. Naik apa? Ah, ini. Nah, buat Anda yang kebetulan lagi jalan-jalan di Phnom Penh,
Dan ingin melihat gelaran SEA Games ke-32 Kamboja.
Untuk pilihan transportasi, selain pilihan menyewa kendaraan pribadi seperti mobil,
Ataupun motor, ada juga pilihan transportasi publik yang terkoneksi secara daring dengan aplikasi.
Nah, sama sebenarnya seperti di Jakarta, tapi uniknya di Kamboja ada dua jenis transportasi tradisional.
Yang juga terkoneksi lewat aplikasi.
Transportasi daring pertama yang saya coba kali ini adalah Remok.
Ini adalah kereta kencana yang ditarik menggunakan sepeda motor.
Jenis transportasi ini sudah populer sejak era

Ya sebenarnya enak aja sih ya, ini keretanya luas, terus anginnya sepoi-sepoi.
Berasa terus buat nikmatin perjalanan yang deket-deket cocok lah.
Mirip-mirip kayak naik delman kalau di Indonesia.
Cuman tadi pada saat di jalan besar atau jalan raya seperti ini,
Ini kayak agak-agak ngeri saat harus berdampingan dengan kendaraan yang lebih besar.
Kayak mobil ataupun motor-motor lain.
Karena motor yang digunakan rata-rata untuk remuk ini itu sudah tua.
Dan bayangkan harus mengangkat atau menarik ya kereta dengan beban yang cukup berat seperti ini.
Terus kita juga harus berhati-hati nih kalau lagi naik remuk ini di jalan.
Karena ruangannya terbuka, lebar, dan ini di jalan raya.
Apalagi kalau lagi di lampu merah ya, barang-barang harus dipegang dan disimpan dengan baik.
Supaya perjalanan jauh lebih aman.
Untuk menempuh perjalanan saya dari hotel ke National Olympic Stadium sejauh 3 km,
Sebesar 4.000 sampai 5.000 riel Kamboja.
Jumlah ini setara dengan 15 hingga 18 ribu rupiah.
Oke, pertandingan sudah selesai, saatnya kembali.
Dan sekarang saatnya kita coba jenis transportasi tradisional kedua di Kamboja.
Yang ada di aplikasi transportasi daring nih.
Untuk kembali ke penginapan, saya memilih jenis transportasi yang lain.
Biasa disebut sebagai tuk-tuk oleh warga lokal.
Nah, kalau kayak gini nih udah nggak asing sih sebenarnya untuk masyarakat Indonesia.
Kalau di Indonesia kan kita nyebutnya biasanya bajai.
Kalau di Kamboja ini disebut sebagai tuk-tuk.
Bedanya sama remuk tadi, ini mungkin lebih sempit kabinnya gitu kan.
Juga sebenarnya karena tertutup ini tempatnya mungkin sedikit lebih aman.
Tapi tetap ya, jaga-jaga barang bawaan Anda saat menggunakan transportasi publik seperti ini.
Dan satu hal lagi yang perlu diingat,
Kalau ingin menggunakan transportasi seperti tuk-tuk dan remuk.
Meskipun lewat aplikasi, di Kamboja masih tetap perlu menyiapkan uang cash buat bayar.
biaya perjalanan tuk tuk sedikit lebih murah dibanding remok
Biaya perjalanan tuk-tuk sedikit lebih murah dibanding remok.
Untuk jarak yang sama, dibutuhkan biaya Rp3.800 hingga Rp4.000.
Kamboja atau setara dengan Rp14.000.
Apa pun pilihan transportasi Anda.
Satu hal yang perlu diingat adalah agar tetap berhati-hati saat berada di transportasi publik.
Seperti remok dan tuk tuk.
Karena ruang terbuka di kursi penumpang membuat posisi Anda lebih berisiko menjadi incaran pelaku kejahatan.
Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.